Isak tangis pecah saat kerabat memastikan mayat di ruang jenazah Rumah Sakit Karyadi.
Semarang adalah Swita Kusuma Gatra, wanita 33 tahun asal Yogyakarta. Sebelumnya, korban
Yang berprofesi sebagai bidan di Rumah Sakit Mitra Sehat Wates Yogyakarta ini dilaporkan hilang lebih
Dari sepekan. Awalnya terungkap identitas korban usai ada temuan jenazah di bawah jembatan itu.
Polisi mengunggah ciri-cirinya, barang dan pakaian yang melekat pada korban di akun.
@jatanrasjateng.id sejak Senin lalu. Usai mendapatkan informasi, polisi langsung mencocokkan.
Ciri-ciri korban dengan sesosok mayat perempuan tanpa identitas yang ditemukan membusuk di bawah.
Jembatan Tol Pudak Payung, Semarang pada Sabtu 12 Maret lalu. Kewajiban kami dari Polda Jawa Tengah.
Khususnya Direktorat Reserse Kriminal Umum segera bisa mengungkap.
Siapa pelakunya? Karena dari hasil yang sudah dilaksanakan terdapat berbagai tanda-tanda.
Kekerasan yang dimungkinkan yang bersangkutan adalah korban pembunuhan. Dari hasil visum,
Korban diduga kuat dibunuh karena adanya luka kekerasan pada leher, wajah, dan gigi korban. Polisi.
Tengah melakukan penyidikan untuk memburu pelaku pembunuhan.
Damar Sinuko, Semarang.